Petinggi Partai Gerindra dan Partai Kebangkitan Bangsa bertemu dengan petinggi Partai Nasdem di rumah sekretariat bersama Koalisi Gerindra PKB pada Kamis siang.
Para petinggi partai itu tidak menampik adanya pembicaraan koalisi dalam pertemuan tersebut.
Kedatangan Wakil Ketua Nasdem Ahmad Ali bersama petinggi partai disambut oleh Ketua Harian DPP Gerindra Sufmi Dasko dan Wasekjen PKB Syaiful Huda.
Para petinggi ketiga partai melakukan pembicaraan tertutup selama 1 jam lebih.
Usai pertemuan berlangsung, para petinggi partai tidak menampik adanya pembicaraan koalisi menjelang Pilpres 2024.
Bahkan secara terang-terangan Gerindra dan PKB menyambut baik jika Partai Nasdem memutuskan bergabung dalam koalisi.
Kontestasi politik ini, pilpres ini masih sangat lama.
Tapi hawanya mulai terasa dari kemarin-kemarin.
Dan ini menurut kami perlu untuk kita cairkan.
Perlu untuk kita.
Buat menghadapi kontestasi ini menjadi politik yang gembira.
Kita berbeda, bukan berarti kita bermusuhan.
Bahwa politik itu sangat dinamis, ya.
Semua kemungkinan-kemungkinan juga akan bisa terjadi. Ya.
Ya, tadi kita bicara-bicara di dalam sesuatu yang penting.
Buat masa depan demokrasi Indonesia.
Bahwa ini adalah contoh yang baik bagaimana kita mempertontonkan dan memberi teladan kepada masyarakat kita.
Meskipun pilihan dan partai masing-masing itu berbeda.
Tetapi kita tetap membicarakan masa depan Indonesia dalam kebersamaan.
Dan hari ini Nasdem datang di sekretariat bersama Gerindra dan PKB, diterima oleh PKB dan Gerindra. Ini adalah contoh yang baik. Partai Keadilan Sejahtera menanggapi kunjungan sejumlah pengurus pusat Partai Nasdem ke sekretariat bersama Gerindra dan PKB.
Di Menteng, Jakarta Pusat pada Kamis siang. Mardani mengapresiasi kunjungan sejumlah pengurus pusat Nasdem ke Sekber Koalisi Gerindra PKB pada Kamis siang di Menteng, Jakarta Pusat. Menurut Mardani, kunjungan
Ini sebagai bentuk silaturahmi antar partai politik dan tak khawatir Nasdem akan merapat ke koalisi Gerindra PKB sebab komunikasi PKS.
Juga mengatakan akan ada kejutan.
Namun tidak merinci kejutan yang dimaksud.
Kunjungan teman-teman Nasdem ke Sekber Gerindra PKB bagus, silaturahim.
Karena negeri ini harus dibangun dengan basis kerjasama, silaturahim, dan gotong royong.
Dan kami tidak khawatir Nasdem loncat pagar.
Karena musyawarah kami terus berjalan dengan dinamis, hangat, dan mantap.
Sebentar lagi akan ada kejutan dari kita bersama.